Dari rilis Humas Kementerian Agama, Dirjen Bimas Islam Kamarudin mengatakan,
Setelah dibebas tugaskan sebagai Kepala KUA Tanah Abang.
Sukana selanjutnya dimutasi sebagai penghulu di wilayah Jakarta Pusat.
Kepala KUA Tanah Abang dinilai mengabaikan ketentuan terkait protokol kesehatan.
Saat menjalankan tugas pencatatan pernikahan Muhammad Irfan dan Najwa Shihab di Petamburan.
Wakil Ketua Komisi 8 DPR Ace Hasan Zazili menepis isu.
Bahwa pencopotan Kepala KUA Tanah Abang ini bersifat politis.
Ia menyebutkan bahwa sanksi yang diterapkan terhadap Kepala KUA Tanah Abang ini.
Juga terjadi kepada seluruh jajaran kantor urusan agama.
Yang ada di berbagai daerah yang telah melanggar protokol kesehatan.
Dalam menggelar acara pernikahan maupun kegiatan keagamaan.
Kalau ada KUA atau penghulu yang menikahkan siapa pun.
Tanpa mempertimbangkan protokol COVID-19.
Maka itu artinya kan telah melanggar protokol yang telah ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Sementara itu dampak kerumunan massa Rizik Sihab di Megamendung, Kabupaten Bogor juga berbuah sanksi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memberikan sanksi kepada Bupati Bogor Ade Yasin berupa sanksi teguran.
Menurut Emil, sanksi yang diberikan ialah sanksi yang paling ringan.
Karena dia meyakini pemerintah Kabupaten Bogor bakal melakukan evaluasi.
Sehingga tak langsung memberikan sanksi berat.
Karena urutan sanksi di Pergub kami kan ada teguran.
Kemudian sanksi administratif, baru sanksi denda.
Jadi urutannya pertama adalah surat teguran.
Sebelumnya terkait pelanggaran protokol kesehatan yang dilakukan Rizieq Shihab. Assalamualaikum warahmatullahi.
Kepolisian Negara Republik Indonesia juga telah memutasi posisi Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jabar.
Kapolda Metro Jaya yang sebelumnya dijabat oleh Irjen Polisi Nana Sujana.
Digantikan oleh Irjen Polisi.
kepolisian negara republik indonesia juga telah memutasi posisi kapolda metro jaya dan kapolda jabat
Jawa Barat yang sebelumnya diemban oleh Irjen Polisi Rudi Sufahriyadi.
Digantikan oleh Irjen Polisi Ahmad Dofiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.